Jadi begitu ceritanya.
Itu kenapa sekarang Naila keadaannya seperti ini, Man?
Pantas aja Ibu Nella mengalami depresi.
Bahkan jiwanya pun terguncang.
Apa yang dialami sangat begitu berat, Ardi.
Sekarang kita masuk.
Kamu gak mau ketemu sama Tiara emangnya?
Sekarang Ibu Nela saya periksa dulu ya.
Ini obatnya Bu Nela.
Nggak usah mikir macam-macam ya.
Kamu istirahat di sini.
Aku mau ngomong sama dokternya di depan.
Kita bicara di depan.
Segini belum pulang.
Ya. Loh.
Ini kenapa kakinya berdarah begini? Aduh, Eyang obatin ya sayang ya.
Masya Allah, Intan membentak Bu Narsi.
Gak biasanya Intan kasar gitu sama eyangnya.
Ada apa ya?
Kenapa ya nggak bilang kalau Tiara itu sebenarnya anak Mama?
Apa kamu bilang Tiara sahabat kamu itu anaknya mama?
Jadi Tiara itu anaknya Ardi.
Di batas keraguan Iya, Yang. Kenapa Eyang dari dulu gak pernah bilang sama aku? tersimpan keyakinan.
Eyang nggak tahu. Eyang nggak tahu, Intan. Eyang bener-bener nggak tahu.
Tapi dulu kata Eyang, papa aku tuh ninggalin aku sama mama.
Tapi ternyata papa aku tuh masih ada, Kak.
Kepastian sungguh adanya.
Tapi kenapa Papa Tera nggak ngizinin aku ketemu sama Mama?
Intan dengerin Eyang.
Om Ardi itu.
Eyang, kenapa mamaku tuh sama mamanya Tiara sama?
Tapi papanya tuh beda.
Terus sebenarnya papa aku tuh siapa Eyang?
Saya nggak tahu, Intan.
Papa kamu ada di sini, Intan.
Jadi begitu ceritanya.
Itu kenapa sekarang Naila keadaannya seperti ini, Man?
Pantas aja Ibu Nela mengalami depresi. Bahkan jiwanya pun terguncang.
Ternyata apa yang dialami sangat begitu berat, Ardi.
Yang sekarang saya mau tahu, Man. Apa Naila bisa disembuhkan? Iya. Dengan cara terapi dan minum obat yang tepat. Insya Allah.
Sementara saya mau istri saya sembuh total, gimana solusinya?
Ardi, kalau dari cerita kamu, satu-satunya cara adalah.
Ibu Nella harus berkumpul dengan dua anaknya, Tiara dan Intan.
Dan kamu Ardi, suka atau tidak suka dan terima atau tidak terima,
Intan anak yang baik. Selama ini.
Sayang sama dia, tapi setelah aku tahu dia anak dari laki-laki yang menghancurkan keluarga aku, rasanya aku nggak.
Ardi, saya harap kamu mempertimbangkan saran saya.
Ya sudah, saya permisi dulu.
Terus, apa rencana kamu?
Kamu mau bawa anak jalanan itu ke sini, iya?
Ardi, jawab dulu pertanyaan Mama.
Besok-besok kalau anak itu sudah dewasa, dia pasti akan menikah.
Apa kamu mau mencari ayah kandungnya?
Untuk walinya. Kamu mau mencari ayahnya yang sudah memperkosa istri kamu?
Apa kamu sanggup bertemu dengan orang itu?
Kamu sanggup menahan perasaan kamu bertatap muka?
Dengan lelaki yang sudah menjamah tubuh istri kamu.
Lalu aku harus apa sekarang, Ma?
Kalau kamu ingin Naila sembuh total, kamu harus bisa bikin Naila itu melupakan Intan.
Itu jalan yang terbaik untuk kamu.

Kenapa hordengnya ditutup? Aku mau ketemu.

yorosh yoreh kamu ada apa
Hah?
minta saya mengurtypekannya
sudah ripel mopi
aku tahu apa menakutimu
tiara kenapa hortengnya ditutup
Sampai jumpa.
tiara buka hortengnya